Selama Ramadan, sebagian besar orang mengalami siklus tidur yang terganggu karena harus bangun lebih awal untuk makan sahur.
Rasa kantuk yang tidak tertahankan membuat kita memilih untuk kembali tidur setelah selesai sahur.
Namun tahukah Anda, kebiasaan tidur setelah sahur ternyata tidak baik dilakukan dan harus diwaspadai.
Tidur setelah sahur dapat mengganggu laju fungsi organ yang bekerja dalam tubuh dan membuatnya menjadi lamban.
Organ yang dapat terganggu adalah sistem pencernaan yang mengakibatkan asam lambung atau yang biasanya disebut penyakit GERD.
Tidak hanya itu, resiko penyakit kardiovaskular, diabetes mellitus, dan juga obesitas bisa terjadi.
Dokter ahli gizi klinik Vicky Nufrisa menyarankan agar tidak langsung tidur setelah sahur.
Baiknya ada jeda waktu.

Jam setelah makan itu. Jadi lambung sudah mencerna sebagian dari makanannya dan sudah ada makanan yang turun ke usus halus.
Jika terlalu sering tidur setelah sahur, aktivitas puasa dapat terganggu.
Di mana sering terjadi keluhan yang tidak nyaman seperti nyeri ulu hati, kembung, dan mual.
Walaupun menurut riset menjalankan puasa baik untuk para penderita asam lambung, disarankan untuk selalu waspada.
Dengan adanya gejala ulang, yaitu dengan menghindari tidur setelah makan.
Tia Ayu Lestari, Sidki Irfan, Jakarta.